Autobiography menambahkan catatan kiprah film yang dibuat anak bangsa mendapat apresiasi di
Dunia internasional. Nah, ini imbalan yang sepadan ya bagi sebuah karya yang dibuat.
Penuh perjuangan dan terbilang cukup panjang loh sejak tahun 2017. Nah, apa sih yang mau
Disampaikan dari film autobiografi ini? Sudah bergabung di studio CNN Indonesia ada Kervin.
Ardilova, pemeran Rakib. Hai Kevin, paling muda. Kelihatannya sih. Jangan intimidatif. Yes. Kemudian.
Juga ada the one and only, ada Mas Arswendy Bening Swara, pemeran Purna. Halo Mas, Ini legend. Halo.
Banget. Udah nonton dari kecil. Ya nggak? Kita maksudnya ya. Kita semua kecil. Kira kita kecil, Kevin Belum. Belum lahir.
Juga ada di ujung sana ada Mas Makbul Mubarak selaku sutra.

Mau ke Mas Makmur dulu deh dari sutradaranya. Jadi Autobiography itu autobiografinya siapa?
Nah, itu pertanyaan yang selalu, autobiografinya siapa? Iya. Sebenarnya ada beberapa hal ya. Yang pertama
Autobiografi ini adalah sebuah film suspense thriller yang terinspirasi dari potongan-potongan.

restrictions karakter mp tiga bertambah baik
Secara emosional.
Gitu. Tapi kemudian juga.

Dan bisa jadi Kevin adalah masa lalunya Purna. Jadi ada semacam permainan imaji itu gitu.
Oke, jadi emang yang nonton film ini juga harus permainan pikiran banget deh kayaknya ya.
Di nggak mikir juga nggak apa-apa sih. Gitu.
Oke, dengan cerita yang begitu kompleks ya, pasti kan juga ada penentuan bagaimana memilih.
Peran atau pemeran aktor-aktor ini kan. Kevin, kemudian Mas Arswendy. Iya dong, gimana?
Approach-nya sampai bisa mau main film ini? Ya sebenarnya memang saya menulis naskahnya, saya
Sama produser Mbak Yulia Evina Bara itu sudah tahu spek aktor yang kita cari itu aktor yang kayak
Gimana? Karena kita tahu ini akan menjadi film yang mencekam, mendebarkan, menegangkan. Waktu itu.
Gampangnya kita cuma ngomong kita butuh orang yang diem aja tuh udah menegangkan orangnya.
Dan waktu itu sama tuh, kayaknya waktu kecil saya sering lihat ada aktor di TV yang menegangkan.
Banget orangnya, benar gitu. Terus Tapi aslinya menegangkan.
Sangat rileks sebenarnya itu juga. Hey, gitu kalau ketemu gitu. Ketemu, hey.
Tapi kalau misalnya saya tuh tadi lihat di YouTube ya, di trailer terus komen-komen yang
Tahu udah pada lihat atau belum. Itu ada beberapa komen yang bilang, wah gokil sih ini.
Intimidatif banget. Itu banyak banget yang komen kayak gitu ketika nonton trailernya aja.
Oke, saya mau ke Mas Arswendi dulu deh. Untuk karakter atau pendalaman karakter Purna di
Autobiografi ini mungkin boleh diceritain nggak?
Kok unik banget gitu ya.
Tapi kok juga tindakan tindakannya itu cukup kejam.
Ini orang diam tapi berbahaya.
Jenderal ini ya, saya dilatih Jenderal Purna ini.
Karakter yang dibikin oleh penulisnya.
Terus saya coba mencarinya, browsing beberapa jenderal-jenderal kita di masa lalu.
Oke, sampai sebegitunya.
Satu satu, satu satu.
Terus saya coba, saya seperti seorang desainer gitu.
Jenderal ini ambil ininya, ini jenderal ini ambil ininya, gerak ini.
Saya rangkup, maka jadilah dia purna menurut saya pada saat itu.
Jenderal Purna yang pada saat itu saya rangkum itu.
Jadi saya seperti mendesain beberapa karakter menjadi satu karakter, yaitu ini.
Terus saya coba juga melihat pikiran pikiran mereka gitu ya.
Dari beberapa teks yang mereka berikan.
Terus saya bayangkan satu jenderal.
Intimidasi masyarakat pada saat itu.
Mengintimidasi para aktivis pada saat itu.
Dari cara berbicaranya.
Hampir saya lihat nggak ada yang marah-marah gitu.
Lebih tenang aja.
Ini gerakan ini gerakan tanpa bentuk.
Kayaknya emang pas banget ya milih ini ya.
Pelajaran paling penting adalah makanya untuk orang-orang yang terlihat tenang.
Itu justru yang Berbahaya. berbahaya.
Dengan pendalaman karakter kamu di film ini?
Merasa terintimidasi bermain dengan tokoh legend kayak Mas Arswendy gitu ya sih?
Ini yang mana dulu nih?
Kesan bermain.
Peran-peran kamu dulu, boleh deh.
Kebetulan manusia-manusia yang ada di dalam film ini juga guru-guru saya juga gitu.
Ada Om Arswendy.
Ada Mas Rukman.
ada mas rukman rosadi
Jadi sebelumnya juga sudah beberapa kali ketemu.
Udah main, pernah main bareng gitu, pernah ngopi bareng gitu.
Belajarnya juga saya belajar sama mereka.
Jadi ketika ketemu di satu film ya udah kayak biasa aja gitu.
Justru udah tahu gitu, saya udah tahu banget nih.
Terlalu banyak adaptasi lah ya, penyesuaian ya.
Arswendy tipe aktor yang seperti apa gitu.
Mas Rosa yang seperti apa gitu.
Mas Gunawan Maryanto yang seperti apa.

Kolaborasi ini juga yang akhirnya mendatangkan film autobiografi ini.
Kalau misalnya Anda lihat juga, ini diapresiasi banyak sekali oleh Festival Film Internasional.
Menyangka nggak, Kevin menyangka nggak bisa sampai sebesar ini?
Kalau untuk ke festival menyangka karena festival ya gitu.
Karena aku tahu ini pH apa gitu.
Makbul juga sutradara yang seperti apa gitu.
Memang arahnya ke sana gitu.
Tapi untuk bisa sebanyak itu dan bisa premiere di Venice gitu.
Bisa dapat lain-lain, itu yang kita nggak tahu gitu.
Kalau soal akan di festival itu kayaknya sudah rancangan awal ya gitu.
Rancangan awal kita mau rilis promosi untuk penonton internasional dulu.
Kita mau bikin film yang bukan hanya untuk penonton Indonesia, tapi juga penonton luar.
Kayak gimana caranya bikin film Indonesia yang nggak asik sendiri, tapi punya penonton yang lebih luas gitu.
Itu memang rancangan kita di awal gitu.
Tapi untuk sampai ke premier di 5 benua, 28 festival, 18 penghargaan, itu yang kita nggak.
Kita kasih tepuk tangan dulu, luar biasa.
Dari senior dulu deh, Mas Om.
Kan Mas, kita manggilnya mau Mas Makbul kan Mas.
Kalau Kevin bilangnya tadi Om. Jadi.
Mas Arswendi, setelah melihat hasilnya, memang ya pantas film ini mendapatkan apresiasi banyak di Festival Film Internasional.
Ya memang pantas, sangat pantas.
Kalau puas kan kadang-kadang nggak ada batas untuk kepuasan.
Tapi kita harus mengatakan kita berhenti sampai di sini misalnya, stop di sini film ini.
Film ini memang saya sudah juga ini begitu saya membaca skenario-nya, begitu melihat pembuat-pembuatnya, Makbul, Ebes segala macam, saya udah.
Sudah melihat ini film buat.

Saya nggak membayangkan film biasa seperti itu.
Nah, memang mungkin kalau sampai ke Venice di ininya apa premiernya, sampai ke beberapa negara, akhirnya saya belakangan malah makin terkejut-terkejut.
Kebusan, sini loh.
Loh, aku pikir di Venice selesai kita ke balik kayak gitu.
Taunya terus sampai nangis ya.
Di hari premier di Venice, Mas Wendy menangis.
kita harus kuat karena ada seribu empat ratus orang nangis
itu aja videonya gak nangis
itu aja videonya gak nangis

sebenarnya risetnya lebih banyak menggali ke dalam perasaan perasaan saya sendiri sih gitu investigasi
Oke, ya untuk film pertama keren banget sutradara.

riset risetnya itu lebih banyak riset emosional gitu karena filmnya tidak mengejar akurasi tapi mengejar bagaimana perasaan kecil

Filmnya tidak mengejar akurasi, tapi mengejar bagaimana perasaan kecil gitu. Ini.
Film ini tidak mengajak kita melihat hal-hal besar, justru mengajak kita melihat hal-hal kecil yang biasa kita lewatkan gitu.
Sebenarnya risetnya adalah mengamati hal-hal kecil.
Dan saya juga nyari aktor yang juga piawai bermain di dalam gitu.
Dengan gestur yang kecil dan segala macam.
Jadi sebenarnya risetnya lebih banyak ke sana sih.
Kalau kita lihat kan mungkin latar dari film ini cukup unik ya.
Dibandingkan mungkin film film Indonesia pada umumnya.
Apa sebenarnya, tapi saya yakin setiap film itu pasti punya pesan yang mau disampaikan.
Message yang mau disampaikan.
Untuk film ini bagaimana, Mas Arswendi?
Apa sih sebenarnya message yang mau disampaikan melalui autobiografi ini?
Salah satunya message tentang kekuasaan. Orang nggak orang.
Kenapa sih orang nggak berhenti mencari kekuasaan? Ya, dengan
Mengorbankan banyak hal.
Yang kedua juga adalah meset kekuasaan itu artinya bagaimana seorang purna.
Bisa menguasai seorang.
Rakit dan bisa menguasai suatu daerah.
Dengan tools atau alat-alat masa lalunya.
Bahwa pada saat sudah pensiun pun, tidak aktif pun.
Dia masih punya kekuatan-kekuatan yang dia sudah bina sebelumnya.
Itu satu pesan kekuasaan bahwa kekuasaan itu bukan segala-galanya.
Dan kekuasaan itu hanya baik kalau dipergunakan dengan baik.
Yang kedua juga adalah pesan.
Bagaimana teknologi sampai ke daerah-daerah.
Infrastruktur segala macam.
Itu harusnya diberikan, tapi bukan dimanfaatkan untuk kekuasaan.
Yang kedua juga adalah pesan-pesan emosional tentu saja.
Bagaimana cinta kasih, bagaimana manusia itu bisa mendua.
Bagaimana Purna ini berhadapan menggunakan kekuasaannya.
Dan berhadapan dengan keluarga.
Nya.
Bahwa ada sisi manusia yang sangat sangat sangat baik diciptakan oleh Makbul di sini.
Karena ada satu adegan di mana Purna sebagai manusia itu cuma satu scene itu aja ya. Satu scene itu aja ketika.
Jadi itu salah satu bagian tersulit juga bagi saya. Kayak gitu.
Oke, kalau Kevin gimana, Kev? Message yang mau disampaikan melalui karakter kamu?
Melalui karakterku ya.
Tadi kan karakter Om Arswen.
Kalau dariku soal kemerdekaan.
Jadi menurut karakterku, kemerdekaan itu bukan soal tinggal di mana gitu.
Atau memiliki apa.
Atau secanggih apa yang sedang dia hadapi gitu.
Tapi soal kemerdekaan atas jiwa, atas tubuh, atas pikiran gitu.
Yang menggambarkan kemerdekaan sesungguhnya gitu.
Filmnya sudah diputar di banyak festival internasional.
Ini banyak yang nanya juga.
Untuk di bioskop Indonesia, jadi gimana?
Untuk di bioskop Indonesia kita akan tayang untuk publik.
Di bioskop-bioskop kesayangan Anda tanggal 19 Januari 2000.
Jadi apa Autobiography nanti sudah bisa akan Anda saksikan di bioskop-bioskop Indonesia.
Di layar bioskop Indonesia.
Film yang menceritakan kekuasaan.
Kekuasaan itu bisa jadi kenikmatan sesaat atau juga mungkin cobaan.
Kondisi manusia sih. Kondisi.
Oke, humanisme. Oke.
Jadi yang lagi ada di puncak kekuasaan cocok dan nonton film ini.
Terima kasih banyak Mas Arswendy dan juga Kevin.
Serta Mas Magus.
Sukses untuk autobiografinya.
Mudah-mudahan kita bisa melihat karya-karya lainnya ya.
Terima kasih, selamat malam.
Sehat selalu sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Oke, itu tadi Showbiz Corner untuk pekan ini.
Kita akan ketemu lagi di Showbiz Corner pekan depan.